Gimana sih menjadi saksi dari seorang ayah?
Ini sengaja datang ke sini untuk menyaksikan sidang Saksi hari ini. Saya saksi. Saksi. Oh, panggilan.
Termasuk saksi untuk sidang kali ini. Sekarang
Doa lah, doa yang terbaik aja gitu aja.
Perasaannya gimana sih menjadi saksi dari seorang ayah?
Campur aduknya seperti apa itu? Bisa dijelaskan mungkin?
Kalau boleh tahu, ada bocoran nggak? Apa sih yang akan disampaikan nanti dalam persidangan?